IHSG menguat di pekan lalu karena didorong sektor saham keuangan dan transportasi serta logistik.
Dari eksternal ada sejumlah kabar yang hadir dari situasi bank dari otoritas di Amerika Serikat.
Dan Eropa yang melanjutkan ambil tindakan secepatnya dan mengendalikan situasi.
Lantas bagaimana laju perdagangan pergerakan IHSG pada pekan ini?
Dan apakah IHSG akan berpotensi melanjutkan penguatan dalam rentang 6.750 hingga 6.700?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Henry Wijaya, Head of Financial Educator Sucor Sekuritas.
Selamat pagi, Mas Henry.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Iya, Mas Terima kasih undangannya hari ini.
Pekan lalu menguat ya Mas Henry, meskipun libur cukup banyak menyita perdagangan di bursa efek sendiri.
Lalu apakah IHSG akan berpotensi kembali menguat sepanjang perdagangan di awal pekan ini, Mas Henry?
Baik, ternyata minggu lalu Mas Yuda, kita lihat ini ada kabar yang awalnya market itu.
Ekspektasinya dengan beberapa bank di Amerika seperti Silicon Valley Bank, Signature Bank, terus Silvergate Bank yang kolaps.
Diperkirakan pasar kemungkinan apakah The Fed masih berani naikin bunga.
Tapi yang menarik, besoknya Kamis kita kan masih libur.
Dia udah menguat lagi dan di Jumat kita ditutup menguat.
Jadi apakah di hari Jumat kita lihat ada
Capital outflow, ternyata enggak.
Bahkan foreign net buy-nya 187 miliar.
Dan ditambah lagi yield obligasi pemerintah.
Lebih tinggi daripada awal tahun 2020.
Dan ini unik ya Yuda ya, kalau kita perhatiin di minggu lalu.
Ada beberapa hal yang berbeda yang dilakukan The Fed.
Kalau kita pelajari.
Dari FOMC meeting di bulan Februari sebelum bulan Maret.
Kata yang dipakai waktu pidato Jerome Powell itu untuk suku bunga dikatakan ongoing increase.
Akan ada kenaikan di level yang lebih tinggi dari yang diekspektasi.
Tapi tanggal 22 Maret kemarin, mereka diubah kata ongoing increase-nya dihapus.
Diubah jadi some additional firming.
Artinya akan ada pengetatan tambahan aja.
Nah, sehingga pasar langsung bereaksi.
Ada penguatan dan dilanjutkan lagi The Fed bilang US banking system is sound and resilient.
Artinya dia concern banget untuk menjaga perbankannya.
Makanya neraca The Fed itu naik 300 miliar dolar.
Jadi market melihat dari hal ini.
Ketika neraca The Fed naik, ketika inflasi masih tinggi,
Berarti The Fed sekarang masih akan memprioritaskan itu sistem keuangannya untuk dijaga dibandingkan inflasinya.
Karena percuma kalau M2-nya bertambah.
Inflasinya suku bunga dinaikin kan itu kontravarian sekali ya.
Optimisme pasar kelihatan lagi, Yudi.
Dari US Treasury sekarang turun.
Artinya sekarang bond trader di seluruh dunia.
Itu ekspektasi The Fed akan segera potong suku bunga.
Karena sekarang US Treasury 2 tahun.
Yang selama ini di atasnya Fed Fund Rate.
Hari ini udah 120 basis point di bawah Fed Fund Rate.
Itu yang sekarang market perhatiin.
Makanya IHSG saya perkirain.
Mestinya akan dapat optimisme dan kekuatan di minggu ini.
Yang menarik lagi kalau kita bicara mengenai pelaku pasar yang mencermati pernyataan dari Menteri Keuangan Amerika Serikat.
Janet Yellen yang mengatakan mungkin pemerintah Amerika Serikat yang mengambil tindakan untuk menstabilkan perbankan.
Bagaimana Anda melihat ini terhadap pergerakan bursa kita di pekan ini?
Nah, itu yang positif justru.
Kalau dia pengen nolong perbankannya,
Sekarang kan gini, Yuda.
Yang bikin perbankan di Amerika itu dalam bahaya.
Banyak ras ketidakpercayaan kepada bank-bank kecil di Amerika.
Karena banyak sekali ini ya.
Karena perbankan Amerika megang besar sekali US Treasury di Amerika.
Ini kan sangat besar sekali.
Dan banyak dipegang sama perbankan.
Menurut saya, bagi The Fed,
Daripada dia menstimulus neraca The Fed-nya dinaikin.
Ongkos lebih murahnya adalah.
Potong suku bunga mestinya.
Kalau dia potong suku bunga,
Sehingga neraca perbankan perbankan di Amerika akan jauh lebih sehat.
Dibandingkan hari ini.
Kemarin ada satu penelitian.
Dilakukan oleh university di Amerika.
Itu dari ini ya.
Di dalam analis-analis di sana.
Kampus ini suka bikin penelitian.
Dikatakan bank besar di Amerika hari ini.
20% karena harga obligasinya udah jatuh.
Makanya kan yield obligasi semuanya naik.
Makanya kalau kita perhatiin sinyal pasar,
Sudah US Treasury 2 tahunnya turun di bawah Fed Fund Rate 100.
Artinya bond trader ekspektasi suku bunga akan turun.
Harga emas break di atas 2000 US.
Emas tuh nggak bakal bisa perform, Yuda.
Kalau selama suku bunga itu masih dinaikin.
Kenapa emas perform?
Berarti orang yang investasi di emas juga tahu.
Suku bunga sudah mendekati babak akhirnya.
Nah, itu sekarang.
Dan saya perhatiin.
Itu mereka ngelihat.
Suku bunga itu.
Dijaga nanti di bulan ini ya.
Di bulan Mei.
Tanggal berapa itu di bulan Mei.
Nanti diumumkan FOMC meeting berikutnya.
Udah nggak naik.
Yang bilang suku bunga Amerika akan naik 25 basis point.
Berarti tiga indikator tadi.
Pasar udah lihat.
Bahwa The Fed itu sudah mulai.
Nah, ini makanya akan berdampak bagus ke market.
Ketika ini nanti sesuai ekspektasi pasar.
Fed tuh biasanya kalah tuh.
Kalau dibanding bond trader.
US Treasury 2 tahun.
Kalau udah turun.
Nggak lama The Fed akan ikutin.
Paling lama 6 bulan setelah Fed Fund Rate turun.
Nah, itu biasanya dalam historical.
Gitu, Yuda.
Ya, ini yang menarik tadi.
Anda katakan tentang suku bunga.
Yang memang akan nanti tidak.
Dan yang menarik adalah mungkin di bulan Mei.
Ini pasti berpengaruh terhadap saham-saham.
Dipengaruhi oleh pergerakan suku bunga.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Terutama terkait dengan.
Rencana hasil meeting FOMC di Maret ini?
Setelah kita lihat FOMC meeting.
Sebenarnya sekarang kan dampaknya.
Ke Indonesia akan seperti apa nih?
Pertama, Bank Indonesia.
Itu lebih pede sekarang.
Yuda lihat deh.
Suku bunga sama Bank Indonesia dijaga loh.
Dua bulan terakhir.
Bank Indonesia pede.
Tidak naikin bunga udah 2 bulan.
Biasanya Bank Indonesia itu akan
Lebih cepat gerakannya dibanding The Fed.
Dia udah antisipasi duluan gerakannya.
Berarti Bank Indonesia juga kemungkinan.
Untuk naikin bunga.
Bakal agak berat ke depannya.
Nah, sehingga saya lihat Bank Indonesia juga udah antisipasi nih.
Dengan tidak naikin suku bunga.
Dan kita lihat.
Obligasi pemerintah kita.
Yang positif sebenarnya.
Nanti bagaimana dampaknya ke saham-saham kita.
Setelah aturan devisa hasil ekspor.
Dilakukan Bank Indonesia.
Selama ini kan.
Uangnya nggak masuk di Indonesia.
Neraca perdagangan ini.
Cadangan devisa malah turun.
Bulan terakhir.
Cadangan devisa kita naik.
Kalau cadangan devisa kita naik,
Rupiah akan lebih kuat.
Akan lebih stabil.
Surplus neraca perdagangan.
Nanti akan masuk ke Indonesia.
Dan kalau rupiah kuat.
Ini akan menarik investor asing.
Untuk banyak masuk ke Indonesia.
Itu yang positif.
Kalau sampai yield obligasi pemerintah kita turun,
Dan makin lama makin turun.
Karena capital flow-nya masuk lebih besar.
Setelah aturan devisasi ekspor tadi efektif.
Maka kan obligasi jadi relatif lebih mahal.
Orang akan rebalancing.
Fund-fund gede ini akan rebalancing.
Masuk ke equity lagi.
Itu yang akan dorong.
Saham untuk naik lebih tinggi lagi.
Pengaruhnya nanti ke IHSG.
Akan positif.
Berarti tadi ada kabar baik ya.
Terkait dengan yield yang akan turun.
Kemudian juga dengan investor masuk.
Karena cadangan devisa juga cukup baik ya.
Di beberapa bulan terakhir ini.
Apakah pergerakan IHSG hari ini?
Akan mengalami pullback minor.
Jika ditutup di bawah 6.800.
Kalau untuk IHSG.
Ini masih ada potensi untuk naik ke resisten.
Apalagi kemarin Jumat ditutup.
Amerika kan cukup menguat.
Bursa Asia juga.
Lumayan bagus nih pembukaannya.
Jadi IHSG ini mestinya nih akan mengikuti.
Kalau dia naik.
Resisten terdekat IHSG di 6813, Yuda.
Yang menarik kalau kita bicara mengenai tadi.
Anda beberapa hal terkait suku bunga.
Pasti banyak sekali saham-saham yang juga.
Related dengan suku bunga.
Tapi Anda bisa merekomendasi tidak?
Apakah saham-saham yang memang.
Bisa diburu, segera dikoleksi.
Mengingat tadi ya.
Kemungkinan akan terjadi penurunan suku bunga.
Di bulan Mei.
Kemudian juga kita bicara dengan.
Masuknya arus modal.
Karena penguatan rupiah.
Apa saja nih rekomendasi saham yang menarik?
Yang bisa dikoleksi.
Nah, ini yang menarik ya.
Biasanya kalau sampai fund gede.
Yang selama ini nahan dana.
Mereka mau masuk lagi ke market.
Pasti yang akan diburu pertama.
Udah pasti yang blue chip blue chip dulu.
Nah, kita lihat sekarang.
Perbankan yang menarik ini.
Dia mau buyback 905 miliar.
Dividennya baru di sounding.
dividend per lembarnya tiga ratus sembilan puluh dua
Jauh di atas dividen tahun lalu 140.
Kalau kita bagi dengan harga saham hari ini, Yuda,
Di atas deposito mungkin ya.
Di atas deposito rate.
Di Bank BNI mungkin sendiri.
Nah, makanya ini bisa jadi hal yang menarik.
Kalau memang by technical.
buy di sembilan ribu lima puluh
Target profitnya nanti.
Target price-nya yang terdekat.
Mas Henry, terima kasih untuk perbincangannya.
Sepertinya semua angin segar pagi ini dalam perbincangan kita.
Dan bisa membawa semangat pada bursa hari ini dan sepekan ini.
Selamat bertugas kembali, Mas.
Selamat pagi, Yuda.